Kita sih sudah merinding ya. Ngeliatin trailernya tadi kita sudah merinding, apalagi sekarang suasananya.
Sudah hadir di studio nih. Ini Susana apa Luna Maya nih? Oke, saya perhatikan dulu di belakang sana juga. Enggak bolong.
Jadi ada Luna Maya dan Rifnu Wikana sudah hadir di Good Selamat pagi, good morning. Terima kasih sudah datang ke CNN.
Luar biasa nih ya. Kalau zaman sekarang ada pertanyaan seberapa greget lo, kayaknya.
Kalau buat Luna, seberapa terbebani memerankan Suzzanna coba? Lumayan beban karena memang apa ya?
Terlalu iconic dan ini legend banget gitu. Jadi kayak pas ditawarin itu agak sebenarnya kaget.
Bebannya tuh lebih kayak bisa nggak ya? Karena kan semua ini orang Indonesia tuh nggak ada yang.
Nggak tahu Suzzanna, dan kalau udah ngomongin Suzzanna tuh udah pasti kayak ih gitu. Iya, benar, benar.
Jadi tapi menjadi tantangan tersendiri sih karena apa ya? Ya kapan lagi gitu. Tapi awalnya jadi Suzzanna.
Ini kayaknya Luna Maya yang meranin. Itu siapa tuh yang pertama kali datengin Luna dan meyakinkan?
Kalau Luna kayak yang paling pas nih bawain Suzzanna. Sebenarnya awalnya tuh gara-gara syuting di
Hitmaker Studio, itu adiknya dari Pak Sunil Soraya. Terus mungkin udah berapa kali syuting, terus.
Rocky bilang gitu. Kan kesulitan waktu itu cari pemain buat Suzzanna. Terus dia bilang coba aja Luna gitu. Terus akhirnya.
Ketemu meeting dan Pak Sumil bilang kayak, "I have a project for you," gitu loh. "Oh ya, apa, Pak?" gitu. Ye, seneng.
Suaranya mau ngasih drama atau apa gitu, ya horor lagi Suzzanna. Tapi kayak dia sih Suzzanna gitu. Karena
Kalau lu kalau ngelewatin ini lu bodoh katanya. Tapi iya juga sih, bodoh juga kalau saya lewatin gitu. Terus akhirnya ya.
Bisa bisain aja lah. Betul, dari mulai teaser bikin penasaran ya, hanya foto aja, terus sekarang sudah.
Trailernya. Kalau Mas Rifnu sendiri sebagai ini ya rekannya ini antagonis kan di film yang ini perannya. Atau jangan-jangan Mas Rifnu tukang satenya nih, tukang sate yang minta.
Udah beralih. Udah. Bakpao. Bakpao sekarang. Ini antagonisnya kalau lihat di trailer tadi kan. Gimana melihat sosok Suzzanna di Luna Maya?
Waktu pas panjang syuting itu? Ya, kalau ngelihat Luna Maya ya, justru dari proses awal aja kita udah ngelihat, justru saya ada sekitar
3 tahun sebelum ini, saya udah pernah bilang sama teman saya Darius, suatu hari nanti ini.
Akan jadi Suzzanna. Saya bilang Sumpah mati. Oke. Tanya sama Ngomongin Luna. Ini ngomongin Luna nih. Oh, iya? Pernah. Oh ya? Ada foto dia di Instagram.
Yang memang saya tunjukin beberapa tahun yang lalu gitu. Ini pas banget sih, bro, kalau.
Seandainya ini dibikin gitu. Nah, dulu pernah saya mikir gitu. Ketawanya udah ini ketawanya udah Gitu. Namanya kan ya. Nah, tapi kalau posisi peran saya.
Itu kan sebagai orang yang sebenarnya nggak apa, bukan antagonis yang jahat.
Realistis ya memang bertahan.
Mencoba bertahan dan membantu teman-teman. Pada akhirnya melakukan sesuatu yang tidak diinginkan gitu.
Situasi, situasional banget yang membuat kita itu akhirnya berubah menjadi binatang gitu kan, karena.
Situasi. Ya. Ya kayak situasi. Ya gitu deh. Kejahatan karena gitu ya. Iya. Kadang-kadang kan kalau sesuatu yang terjadi.
Itu ya karena terdesak atau karena memang ada hal yang membuat itu jadi apa ya? Jadi.
Terjadi gitu loh. Bukan karena, sebenarnya bukan karena jahat. Oke. Yang namanya manusia kadang-kadang khilaf ya.
Ya, dan kehilafan itulah awal mula kenapa ada Suzzanna yang menjadi hantu itu. Iya. Begitu kan?
Antagonisnya yang menjadi penjahatnya. Oke. Nah, tapi tetap aja bagi Suzzanna dia adalah benar, bagi kita.
Kita juga benar. Jadi sekarang itu kebenaran versus kebenaran, versi masing-masing gitu. Iya. Ya, gitu. Iya.
Ini kalau apa buat Luna sendiri begitu ya kan memerankan Suzzanna yang tadi ikonik dan macam-macam.
Gitu proses yang dilakukan sampai pada akhirnya bisa semirip itu kayak Suzzanna, selain dari wajah.
critically understand karena sana semua sama ya karenazieh n jail dua ribu lima hidup atau program
biar begitu bisa menjualnya ke satunya
Film yang even yang bukan horor pun.
Aku tontonin gitu, kayak misalkan kalau dia lagi dialog drama apa segala macem, terus cara dia body language.
Gitu, terus cara dia berjalan, cara kayak sentuhan-sentuhan itu gitu, terus pemenggalan.
Kata, terus bagaimana intonasinya, ya karena sering dengerin sih gitu. Jadi sebelum syuting tuh bener-bener.
Nonton dari awal sampai akhir, dari awal sampai akhir, bahkan ya lagi on the way ke lokasi atau.
Lagi on the way workshop atau lagi reading gitu ya, didengerin terus, didengerin terus, terus ya dikasih.
Catatan gitu, oh scene ini nih kayak dia emosinya tuh ada di film ini nih yang bisa gue ikutin nih.
Dalam artian ini kayak puzzle gitu, karena memang udah ada kan referensinya dan aku tinggal kayak.
Bener-bener ya udah aku ikutin dan aku ulang, terus dimasukin ke rasa yang ada.

Yang ada di skrip yang baru gitu. Memang technical banget sih karena.
Ya apa ya? Kesulitannya karena memang kita menghadirkan situasi di tahun 80, cara berdialog.
Teksnya, semuanya. Bahasanya juga ya. Jadi nggak ngomong kayak kita sekarang gitu, enggak. Kayak dengan dialog apa aksen.
Seperti sekarang enggak. Jadi kayak masih kayak ah kau gitu, diam kau, yang masih begitu gitu. Jadi memang karena.
Universe-nya itu kita di tahun 80-an, kita nggak bisa tiba-tiba salah satu dari kita tuh ngomongnya.
Nggak bisa juga gitu.
Akhirnya jadi berbeda dengan apa yang udah aku kerjain.
Jadi ya semua kerja tim.
Jadi dari 4 sekawan, dari 3 sekawan orang rumah.
Bahkan sampai Satria si suamiku juga.
Akhirnya semua pun ya sepakat bahwa kita harus kembali ke tahun 80-an.
Dengan gaya-gaya film tahun 80-an, dengan cara mereka berdialog gitu.
Dan kebetulan referensi buat aku sih udah banyak gitu.
Jadi PR aku ya sedikit dimudahkan lah gitu.
Bukan spoiler sih, tapi aku mau dong denger satu khas dari seorang Suzzanna.
Yang nanti akan muncul, mungkin di trailer tadi kan ada ketawanya ya.
Boleh gak sih kita coba sekarang?
Apa-apalah. Sekalian setelah itu ngomong nih, nontonnya tanggal berapa nih?
Tapi yakin kalau suara itu nanti nggak ganggu.
Justru itu ketakutan itu akan membawa saya nonton.
Syuting kita pernah loh, suara ketawa itu selalu datang.
Silakan aja dengar.
Oke, ya udah deh.
Perut sakit. Udah deh. Udah deh.
Pokoknya nanti kita akan nonton bersama-sama ya.
Tanggal berapa itu semua? Tanggal 15.
Ya, karena menariknya di sini kompleks gitu.
Ada komedi, tragedi, dan juga horornya juga kuat sekali gitu.
Jadi lengkap banget ini.
Komedi yang dihadirkan itu dari dulu kan ada Bokir.
Situasi-situasi yang dulu itu coba dihadirkan sekarang dengan.
Pemain-pemain yang cukup mumpuni lah di dunia komedi.
Kayak Opie Kumis, terus.
Saya bagus itu.
Kemudian juga teman saya.
Empat sekawan juga.
Saya pikir juga aktor watak semua sih.
Sulaiman, Kiki Narendra.
Itu ya memang kita empat orang yang nggak pernah biasanya ketemu itu di film lain.
Film-film yang genre-nya memang action atau apa.
Ini kita digabungin di Susana.
Itu yang membuat ini jadi.
Keren deh ya. Dan.
Ini tuh ceritanya berbeda ya dibandingkan dengan film Suzzanna yang
jadi ini bukan remake ya sebenarnya ya
Bukan remake.
Ini cerita baru gitu ya.
Tapi memang tema besarnya tetap love and revenge.
Oke, siap 15 November nanti ya.
Kalau untuk sekarang terima kasih Luna Maya.
sama sama terima kasih
Kasih Mas Rifnu sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Jadi tinggal kita nonton aja.
Bareng dong, rame-rame lah ya.
Jangan sendirian nontonnya ya kayaknya nih.
Karena waktu kecil nonton Suzzanna itu langsung kebawa sampai mimpi segala.